Dan informasi terkini dari Malang, Jawa Timur, sudah ada rekan kami Kanza Tamarindora di sana.
Ya, Kanza, kapan rencananya jenazah akan dibawa ke Jakarta?
Ya, innalillahi wa inna ilaihi rojiun, telah meninggal dunia Kiai Hasyim Muzadi.
Pada pukul 6.15 tadi pagi di kediamannya di Malang.
Beliau tutup usia pada umur 72 tahun dan kali ini saya berada di depan Pondok Pesantren Al-Hikam.
Dan sekaligus juga menjadi kediaman dari almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Saat ini jika Anda bisa melihat di layar sudah banyak santri maupun tamu yang datang.
Untuk menyampaikan ucapan bela sungkawa serta ucapan.
Turut berduka cita atas meninggalnya Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Rangkaian bunga pun sudah terpajang di depan pondok pesantren.
Baik itu berasal dari pejabat di Provinsi Jawa Timur.
Pun para pejabat negara seperti Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Hari ini telah beberapa kali Kiai Haji Hasyim Muzadi disolatkan.
Karena banyak sekali santri di sini tentunya.
Sekitar ribuan baik santri laki-laki maupun perempuan yang berbondong-bondong ingin menyolati.
Untuk itu, sholat jenazah ini dibagi dalam beberapa kloter.
Karena terlalu banyaknya tamu serta santri yang berebut ingin melakukan sholat jenazah.
Atas meninggalnya Kiai Haji Hashim Muzadi.
Menurut informasi yang saya dapatkan,
Setelah nanti beberapa kali Kiai Haji Hasyim Muzadi disolatkan di sini.
Pun sudah dilakukan pemandian.
Nantinya ba'da duhur atau setelah sholat duhur.
Sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Jenazah akan dibawa ke Lanud Abdul Rahman Saleh Malang.
Dan nantinya di sana akan digelar upacara secara militer.
Yang akan melakukan.
Atau memimpin jalannya upacara di sana adalah pihak Lanud Abdul Rahman Saleh.
Dan nanti setelah upacara akan digelar.
Jenazah akan diterbangkan menuju Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dan nantinya setelah jenazah mendarat di Jakarta.
Akan segera dibawa ke Pondok Pesantren Al-Hikam 2 yang ada di Beji, Depok.
Begitu sementara informasi yang saya dapat, Lady dan Anissa.
Ya, Kanza, menurut pantauan Anda pada pagi hari ini,
Siapa saja tokoh-tokoh yang terlihat sudah hadir di sana, Kanza?
Ya, sementara ini yang saya lihat menurut pemantauan saya,
Tokoh-tokoh lokal Malang dan juga Jawa Timur yang hadir pada hari ini.
Seperti wali kota, kemudian DPRD.
Dan tentunya banyak juga pengurus NU wilayah Malang yang hadir di sini.
Almarhum ini akan dimakamkan di Jakarta.
Maka tentunya para pejabat negara atau petinggi-petinggi Jakarta nanti yang akan berada di sana langsung.
Dan informasi yang saya dapat juga nantinya.
Ketika sudah mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Yang akan menjadi irup atau inspektur upacara pemakaman Kiai Haji.
Akan dipimpin oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla, begitu.
Terima kasih Kanza Tamarindora yang telah melaporkan langsung dari Malang, Jawa Timur.
Terkait meninggalnya Kiai Haji Hasyim Muzadi.